Persebaya harus merelakan tiga pemain utamanya untuk absen di ajang pramusim Piala Presiden 2019.
Otavio Dutra, Hansa Muayama, dan Ruben Sanadi akan mengikuti pemusatan latihan bersama Timnas Indonesia di Australia pada 6 hingga 21 Maret 2019.
Kondisi itu pun diakui pelatih Persebaya Jajang Nurjaman sebagai sebuah ujian berat.
Hal itu tidak lepas dari posisi ketiga pemainnya yang sama-sama beroperasi di lini belakang.
Meski begitu, Coach Djanur tetap mendukung pemanggilan ketiga pemainnya itu ke skuad Garuda. Untuk menyaksikan video.